Kalau misalnya sepatunya ini nggak baru sih ya.
Cuma kalau saya kan biasanya kalau siaran lebih suka pakai sepatu yang agak longgar.
Tapi longgar ataupun kesempitan itu juga bisa jadi masalah ya.
Biasanya tuh lecet.
Oh iya, apalagi sepatu baru ya, bagian belakang. Bagian belakang nih.
Bagian belakang itu tuh selalu Denny ini.
Ada bekas-bekas lecet kan.
Kadang-kadang bekas lecet ini juga jadi trigger untuk lecet lagi, lecet baru.
Saya ada pengalaman tuh kemarin tuh.
Kebetulan beberapa waktu lalu kan sempat beli sepatu baru.
Pamer nih ya.
Beli sepatu baru gitu.
Nah, baru dipakai.
Waktu dicoba tokonya sih nggak apa-apa.
Tapi dipakai jalan.
Pakai jalan agak lama.
Tiba-tiba muncullah itu merah-merah di sini.
Dan akhirnya ada kayak bentol isi air gitu.
Iya, aduh itu sakit banget tuh.
Ini jadi masalah Anda mungkin ya.
Kita punya solusinya.
Di One Minute Tips kita lihat dulu videonya kayak gimana.
Nih ya, tuh jadi masalah.
Sepatu apa pun sih ya.
Apalagi heels nih perempuan nih.
Duh, sakit banget.
Dan akhirnya besok-besok jadi nggak bisa pakai.
Kalau saya sih kemarin sneakers sih memang.
Waktu dipakai sih nyaman banget.
Cuman nggak tahu ketika habis dipakai jalan lama kok tiba-tiba terasa sakit.
Nah, ternyata Anda pasti punya deodoran ya.
Tapi jangan yang bentuknya roll on.
Yang bentuknya stick itu bisa dioleskan di bagian yang belakang ini ya.
Yang rentan lecet.
Ini kita punya nih.
Kalau ini kan bentuknya roll on ya, yang basah.
Ini jangan, jangan yang ini.
oh nggak boleh pakai yang kayak begini
Yang ini. Jangan.
Yang roll on.
Kalau ini kan bentuknya yang basah ya.
Anda coba cari yang stick.
Oh, bentuknya stick.
Kalau kita coba rasakan, itu dia nggak basah.
Tapi lebih ke mirip sabun sih ya.
Begitu untuk permukaan dan juga teksturnya tuh licin.
Nggak ada airnya.
Nah, cara pakainya ya udah tinggal digosok aja.
Nih, kan pasti bagian ini ya.
Yang sering lecet nih.
Ya udah digosok aja.
Atau misalkan pakai sepatu.
Flat shoes ya udah di bagian bawah.
Atau bisa juga ditempel di bagian sepatunya.
Bagian dalamnya itu juga ya.
Kali ya, gitu intinya tuh jadi lebih licin.
Jadi fungsinya untuk bikin licin ya.
Nggak bikin gesekan-gesekan sama bagian sepatu belakang ini jadi semakin parah gitu.
Jadi lebih licin dan akhirnya lecet pun tidak akan timbul di kaki Anda.
Dan tidak akan menimbulkan bekas juga di kaki Anda.
Tapi jika Anda punya tips unik dan menurut Anda ini lebih bisa solutif ya.
Untuk berbagai macam masalah silakan Anda tinggal buat videonya.
Rekam, lalu kirimkan di Good Morning, bisa lewat Instagram.
Ada Instagramnya, ada Twitternya.
Silahkan Anda baca.
Hashtagnya juga jangan lupa.
Iya, dan tentu saja video yang diunggah nanti.
Kemudian di-mention ke Instagram CNN Indonesia di @cnndpr.
Disertakan dengan tagar One Minute Tips dan juga.
Tagar CNN.
dan juga tagar cnn

Atau bisa juga melalui Twitter @cnniddaily.
Dengan tagar One Minute Tips dan juga tagar CNN ID Good Morning.
Betul, dan videonya harus landscape ya.
Jadi bisa kita tayangkan juga nih di studio Good Morning.
Kita masih terus melihat banyak banget yang udah kirimkan.
Kita seleksi nanti ya.
Mudah-mudahan Anda yang menjadi salah satunya kita tayangkan di sini.